Anda masih bersama kami, Jaksa Komisi Pemberantasan Korupsi menuntut Gubernur Jambi nonaktif Zumi Zola.
Hukuman pidana penjara 8 tahun dan denda 1 miliar rupiah subsidiar 6 bulan kurungan.
Sebelumnya Zumi dinyatakan oleh jaksa terbukti menerima gratifikasi dan memberi suap kepada sejumlah anggota DPRD Jambi.
Gubernur Jambi nonaktif Zumi Zola dituntut hukuman pidana penjara 8 tahun dan denda 1 miliar rupiah.
Subsidiar 6 bulan kurungan setelah dinyatakan menerima gratifikasi serta suap.
Zumi sebelumnya disebut jaksa terbukti menerima gratifikasi 37 miliar rupiah.
Dolar Amerika dan 100 ribu dolar Singapura ditambah satu unit Toyota Alphard.
Selain itu, Zumi dinyatakan telah memberi suap 16,4 miliar rupiah kepada 53 anggota DPRD Jambi periode.
2014-2019, pemberian suap itu dilakukan agar DPRD Jambi menyetujui Raperda APBD DPRD Jambi tahun anggaran 2017 dan